Berhubung Ustadz Musa, Haikal dan Asun itu belum datang ke pesantren.
Maka makan siangnya kita tunda dulu ya sampai mereka datang.
Itu mana namanya sungguh.
Tapi Ustadz, kan kami udah lapar.
Kita semua lapar.
Jangan udah lapar kan?
Dengerin dulu anak-anak.
Kalian nggak boleh kayak gitu ya.
Kita ini sebagai sesama muslim harus memiliki jiwa solidaritas yang tinggi.
Semoga kita dapat penumpang ya, Sun. Iya.
Ibu kan berat nih bawa barang belanjaannya, Bu.
Naik beca aja, Bu, enak, Bu.
Kalian yang punya beca ini?
Iya, Bu, kita berdua yang narik becanya.
Enggak ah, takut nggak kuat.
Bang, ojek ya.
Mending naik becak kita orang aja, Bu.
Soalnya kita orang lagi butuh duit nih.
Ya, Bu, soalnya yang punya beca ini, Bu, istrinya lagi sakit, Bu.
Jadi dia butuh obat, dia butuh uang.
Ya, Bu, masuk, Bu.
Kok naik beca, Bu?
Aduh, maaf Bang, nggak jadi.
Bukan tadi udah ngorder saya, Bu.
Ibunya mau naik beca, Bang, bukan naik ojek.
Tahu nih, Bang.
Jangan maksa lah, Bang.
Begitu dong.
Masing-masing, Bang. Saya duluan, Bu.
bukan udah ngondel saya duluan bu
Jangan.
Jangan, Bu.
Kita orang.
Ternyata ojeknya ngejar kita, Kal.
Aduh, aduh.
Kalau gue ketabrak gimana? Hah?
Gara anak.
Jangan, Bu.
Buruan sama dia.
Saya tadi dari jauh saya lihat ada kecelakaan motor.
Mungkin pasti sekongkol berdua.
Saya nggak kenal sama.
Bapak ini. Nggak kenal, tapi kok Bapak belain dia?
Ibu gak apa-apa kan?
Pak Ustadz.
Saya dong Pak Ustadz.
Oh iya.
Udah jangan bawa.
Saya dulu, Pak Ustadz.
Pak, dimaklum aja, Pak, ya.
Iya, jangan dilawan.
Lagian kenapa bisa jatuh begini?
Ini Pak Ustadz.
Gara-gara dua bocah itu.
Anak bandel dua orang.
Ciri-cirinya yang satu rambutnya kriwil, Pak Ustadz.
Yang satu lagi putih.
kayak cirinya simet kayak gini pak ustad
Lah, mereka ke mana arahnya larinya?
Ke arah sana.
Yaudah kalau gitu Mas yang sabar ya.
Ini motornya alhamdulillah nggak apa-apa.
saya mau ngejar dua anak itu dulu ya
Ustadz. Aduh, bahaya amat Ustadz.
Ini nih motor ini sial nih.
Awas lo kalau gua tendang.
Aduh, ini udah jam berapa sih?
Bukannya ini waktu makan siang ya?
Dengerin deh perut aku tuh.
Oh, kan.
Emang kalian berdua aja, Lukman juga lapar.
Itu mana sungguh menahan lapar.
Ustadz cuma ingin kasih tahu kalau berhubung Ustadz Musa, Haikal dan Asun itu belum datang.
Pesantren, maka makan siangnya kita tunda dulu ya.
Sampai mereka datang.
Itu mana sungguh.
Tapi Ustadz, kan kami udah lapar.
Kita semua lapar.
Dengerin dulu anak-anak.
Kalian nggak boleh kayak gitu ya.
Kita ini sebagai sesama muslim harus memiliki jiwa solidaritas yang tinggi.
Siapa tahu teman kalian yang di luar sana itu sedang dalam kondisi kesusahan.
Ataupun sedang membantu orang yang sedang dalam kesusahan.
Ya. Jadi.
Lebih baik kita tungguin mereka dulu sampai mereka datang.
Baru abis itu kita makan sama sama ya.
Bagaimana kalau saya ajarkan kalian main bola?
Boleh, boleh. Silakan, Mister.
Terima kasih ya, Mister ya.
Boleh juga tuh, Mister.
Sekarang saya akan ajarkan kalian ya.
Kalian perhatikan ya. Oke.
Bu, gimana, Bu? Nggak bisa masuk, Bu.
Rumah ibu di portal sampai sini aja, Dek.
Alhamdulillah nyampe dengan selamat. Makasih ya.
Tadi kalau kita ngebut soalnya tukang ojeknya masih ngejar kita tadi.
Iya, nggak apa-apa, tapi lain kali jangan diulangin lagi ya.
Kalian kenapa narik beca sih? Emang orang tua kalian ke mana?
Jadi gini, Bu, kita santriwannya Kunanta.
Jadi kita mau bantuin orang yang punya beca ini, Abah Adit.
Nah, istrinya Mbak Adit itu lagi sakit, dia nggak mampu untuk berobat.
Kita nyari uang dari beca ini.
Ya, Bu, Abadit sempat kecelakaan dikit, Bu.
Nah, yang narik beca juga kita orang berdua, Bu.
Masya Allah, kalian itu anak yang baik ya.
Oh iya, ongkosnya belum ya? Sebentar.
Ini sih kebanyakan, Bu.
Saya pamit dulu. Assalamualaikum.
Sun, ini kira-kira cukup gak ya, Sun, buat berobatnya ibunya Dini?
Mungkin cukup kali ya, Kak?
Itu kan Haikal sama Asun tuh.
Eh, Haikal Asun.
John, John, John.
Kalau kita disuruh pulang gimana, Sun?
Ini kan uangnya belum cukup untuk berobat.
Istrinya Abah Sun.
Sun, kamu Sun, kamu Sun.
Kabur.
Mama.
Jalan lu lihat-lihat.
Jangan pakai mata kaki.
Pakai mata nih, Pak.

Bininya, Pak ya. Ya, Pak. Assalamualaikum. Lapar, lapar, lapar, lapar.
Ustazah baru tinggal sebentar, Butet. Kamu udah teriak-teriak.
Tapi kan se Amerika bukan.
Udah, Ustazah nggak mau dengar.
Pokoknya yang lain harus tenang.
Kalau nggak tenang nunggu makanannya, nanti ustazah hukum semuanya.
Tenang ya.
Pak De, makanannya dibawa yuk ke ruang santriwati.
Kasian mereka udah pada nunggu kelaparan.
Kan Ustadz Musa, Haikal sama Asun kan belum sampai ke pesantren nih.
Kasihan mereka kalau kita tinggal makan.
Berarti tawar lagi dong?
Iya, taruh lagi.
Siti, Pak D, mendingan makanannya dibawa dulu, dihidangkan ke meja santriwati.
Biar mereka nggak pada kelaparan, nggak berisik ya.
Oh, berarti bawa sekarang. Bawa sekarang.
Pakde, Positi.
Jangan sekarang mendingan.
Jadi ntar nih.
Kamu jadi Butet yang disalahin.
Aduh, itu tuh salahnya Butet lah.
Butet itu mau ngasih tahu kalian tuh.
Supaya dia berisik lagi.
Iya, lagian ya.
Kalian sih susah dibilangin.
Yang ada kalian.
Satu, dua, tiga.